Anda bingung mengolah ikan tawar menjadi masakan yang sehat?
Nah, ini tak ada salahnya Anda mencoba menu yang satu ini.
Namanya sup hitam ikan gabus.
Dengan kandungan albumin, hidangan dengan perpaduan rempah-rempah Nusantara ini
Sangat cocok disajikan untuk mereka yang gemar makan ikan.
Bagaimana kelezatannya? Berikut liputannya.
Inilah sup hitam ikan gabus.
Selain menggoda untuk disantap, kuliner satu ini juga kaya manfaat.
Menu satu ini ternyata membantu mempercepat penyembuhan.
Untuk membuat olahan hidangan ikan tawar ini cukup mudah.
Pertama, bersihkan ikan gabus, beri air jeruk serta lumuri garam dan goreng hingga matang.
Untuk membuat kuahnya, haluskan sejumlah bumbu rempah dan tumis dengan batang serai hingga harum.
Setelah berubah warna kecoklatan, tambahkan daun salam.
Dengan merica dan air secukupnya.
Ikan gabus yang sudah digoreng kemudian dimasukkan ke dalam kuah bumbu tadi.
Dan masak hingga 5 menit.
Sup ikan gabus pun siap disajikan.
Khasiatnya banyak sekali, terutama untuk proses penyembuhan luka ya, luka bakar.
Kemudian ibu yang habis proses melahirkan.
Sup hitam ikan gabus ini menjadi menu favorit karena tekstur ikan yang.

Kandungan albumin pada ikan juga baik bagi perbaikan jaringan sel dalam tubuh.
Rasanya unik banget ya, apa namanya, rempahnya kerasa, terus saya pikir yang namanya sop itu kan.
Pasti bening gitu ya. Ternyata.
Ini enggak gitu, dia lebih gelap gitu.
Bagaimana? Anda penasaran? Tidak ada salahnya mencoba memasaknya di rumah.
Francisca Wijaya, Surabaya.